Dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-74.
Transmedia mendapatkan kesempatan untuk menjadi TV pool selama perayaan acara tersebut.
Trans TV, Trans 7, dan juga CNN Indonesia berkolaborasi ataupun juga bersinergi.
Untuk menyajikan acara tayangan berkualitas kepada Anda.
Lalu, hari ini saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana tim Transmedia menyajikan tayangan berkualitas tersebut.
Mendapat kepercayaan menjadi TV Pool acara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 di Istana Merdeka.
Adalah kebanggaan tersendiri bagi Transmedia.
Ajang ini adalah unjuk kebolehan tim.
Broadcasting kebanggaan Transmedia. Menjadi penyelenggara TV Pool peringatan detik-detik kemerdekaan di istana.
Menurut saya itu tingkatnya tuh sangat presisius ya.
Satu kebanggaan, tantangan kita terlibat dan dilibatkan.
Ini sangat sangat luar biasa karena saya dan teman-teman ternyata sempat merasa sulit tidur.
Kebawa mimpi dan sebagainya.
Sama mungkin Mas Vito dan teman-teman, mereka berhari-hari kemarin terus di sini.
Sampai kita tahu bahwa karena ini tantangan yang luar biasa besar.
Bukan hanya pemirsa loyal kita, tapi pemirsa seluruh Indonesia.
Semua stasiun menayangkannya.
Semua media melihat ke sini.
Bahkan internasional melihat kita juga.
Tim Transmedia menjalin komunikasi intens dengan pihak istana.
Sejumlah pertemuan berlangsung untuk membahas ide, konsep, dan eksekusi di lapangan.
4 hari sebelum hari H, tim Transmedia sudah tampak bersiap-siap di kawasan Istana Merdeka.
Hal yang pertama kali dilakukan adalah menempatkan alat-alat siaran di berbagai lokasi.
Baik di dalam maupun di luar istana.
Tenda-tenda untuk base camp tim Transmedia juga sudah didirikan.
Seluruh kegiatan broadcasting akan terpusat di sini.
Segala bentuk kegiatan di area Istana Merdeka harus dikoordinasikan dengan Paspampres.
Mengingat lokasi yang digunakan adalah tempat bekerja orang nomor satu di Indonesia.
Pengawasan di sini sangat ketat.
Setiap orang tanpa kecuali yang memasuki kawasan Istana Merdeka diwajibkan melewati mesin sinar X dan metal detektor.
Perayaan hari 17 Agustus harus dipastikan berjalan dengan lancar.
Alat-alat siaran tidak boleh mengganggu jalannya acara.

kabel kabel dibuatkan jalur agar berjalan dengan lancar
Tidak berseliweran.
Setelah kabel-kabel terpasang dengan baik pada jalurnya, kamera siap diposisikan pada tempat-tempat yang telah ditentukan.
Tim Transmedia memastikan kamera terpasang dan berfungsi dengan baik.
Agar momen-momen berharga tak luput diabadikan.
Demi menjangkau setiap sudut dan aktivitas pada upacara kemerdekaan.
Kamera juga ditempatkan di beberapa titik yang sulit dijangkau.
Misalnya, kamera robotik ini.
Kamera ini dipasang di atas tangga istana agar momen penyerahan Sang Saka Merah Putih dari Presiden memiliki lebih banyak variasi sudut pandang.
Kereta kencana pun demikian.
Di dalamnya juga tersedia kamera untuk menangkap proses membawa bendera oleh anggota Paskibraka.
Sebuah drone diterbangkan untuk menangkap suasana khidmat dari udara.
Masih ada lagi, kamera juga diletakkan di pesawat tempur untuk merekam kehebatan sang pilot saat melakukan atraksi.
Pada saat acara berlangsung, seluruh gambar akan masuk ke control room.
Nah, ini dia nih, tahap pertama sudah dilakukan, yaitu melakukan instalasi di ruangan control room.
Ini adalah mesin-mesin yang digunakan untuk mengontrol seluruh kegiatan broadcasting yang ada di sini.
Dan di sini juga saat ini teman-teman dari business operation juga terlihat tengah melakukan pengecekan terhadap alat-alat.
Kemudian mereka juga mengecek kesiapan-kesiapan alat-alat broadcasting yang nantinya akan digunakan pada tanggal 7.
menurut pusat perubahan veterinar nusantara
Hari lagi.
tentang cuando tersebut
H tinggal 2 hari lagi.
Hari ini adalah kesempatan terakhir bagi para peserta upacara untuk melakukan latihan simulasi gladi bersih.
Artinya setelah ini tak akan ada lagi latihan.
Begitu pula dengan kru Transmedia.
Kali ini adalah kesempatan terakhir bagi para kru untuk menerapkan konsep pengambilan gambar yang sudah disepakati sebelumnya.
2 hari menjelang dilaksanakannya hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-73 di Istana Negara ini.
Dilakukan gladi bersih.
Di mana pada gladi bersih ini rangkaian acara yang akan dilaksanakan pada esok hari disimulasikan seperti apa yang dilakukan pada besok hari.
Persis seperti itu.
Nah, di sini sudah terlihat teman-teman dari Business Operation.
Mereka terlihat tengah mengendalikan situasi.
Acara yang ada di sana mengendalikan gambar-gambar yang masuk dari lapangan ke sini.
Ya. Nah, untuk mengetahui bagaimana sih persiapan dari teman-teman Transmedia yang ada di sini pada 2 hari sebelum hari H.
Yuk kita tanya langsung kepada Kepala Teknisi Operasi, Technical.
Oke, Mas, boleh tahu ini seberapa besar persiapannya?
Sudah berapa persen persiapan yang dilakukan untuk acara ini, Mas?
Ya, sekarang saat ini kita sedang gladi bersih.
Jadi semua sistem juga sudah ready.
Jadi kalau ngomong kesiapan sudah di atas 95% kita.
Di sini kita pakai ada lebih kurang 19 kamera.
Total 19 kamera.
Kita cover juga ada di dalam kereta kencana juga.
Terus kita cover ada meriam.
Dan juga kita menggunakan drone.
Dan kamera sistem yang tersebar di area istana dan sekitarnya itu ada sekitar total 14 kamera.
Kamera. Ya. Mas, sejauh ini ada kendala yang dihadapi, Mas, untuk selama 3 hari belakang?
Kendala berartinya secara teknikal sih sebenarnya tidak terlalu.
Tetapi karena ya kita sama-sama tahu ini area restricted gitu ya gitu.
Kendala utama seperti di jamming.
Terus kemudian kita juga akses pasti terbatas.
Ya kita tahulah ini kan area kenegaraan kita juga gitu sama-sama gitu.
Jadi kendala-kendalanya lebih ke arah yang begitu.
Mas Angga, penonton pengen tahu nih.
Ini sebenarnya teknikal operasi di ruang control room ini sebenarnya tugas dan fungsinya apa, Mas?
Jadi di sini ada teman-teman ini seperti teman-teman switcher.
Terus ada teman-teman program director.
Tugasnya untuk menata gambar.
Jadi dia akan melihat sekian belas kamera tadi, 19 kamera nanti.
Terus mengikuti alur dari acaranya sendiri.
Dari situ jadi nanti dia untuk mengatur kameranya.
Jadi kamera dari kamera mana, kamera mana, kamera mana.
Dan juga ada di sebelah sana ruangan teman-teman audio yang ngatur audio untuk acara ini.
Selain control room, salah satu komponen yang juga tak kalah vital adalah SNG.
Dapat dikatakan pula, SNG ini adalah ujung tombak dari sebuah TV berita.
Nah, ini dia nih yang namanya SNG, Satellite News Gathering.
Mau tahu fungsinya kayak apa?
Lagi persiapan prepare buat siaran langsung live.
Pak, SNJ itu apa sih, Pak?
SNG kan panjangannya kan Satellite News Gathering.
Jadi sebagai alat buat mengirim sinyal video dan audio untuk dipancarkan melalui satelit dan diterima di kantor.
Setelah itu di kantor diolah dan dipancarkan ke pemirsa.
Supaya terlihat kalau itu sedang siaran langsung.
Kini, seluruh persiapan dinyatakan telah rampung.
Saatnya untuk memberikan persembahan yang terbaik bagi bangsa sebagai hadiah di hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia.
Fajar belum menampakkan diri.
Namun kru Transmedia, baik tim peliputan, produksi, maupun business operation telah bersiap untuk berangkat ke Istana Merdeka.
Karena hari ini adalah hari yang besar bagi bangsa Indonesia, terutama bagi Transmedia.

Mana ya?
Butuh waktu lama untuk sampai di istana karena pagi hari jalanan ibu kota terbilang sepi.
Apalagi hari ini adalah hari libur nasional.
2 jam sebelum acara dimulai, seluruh tim telah bersiap diri di lokasi.
Kru yang akan tampil di layar seperti koresponden dan anchor.
Terlebih dahulu merias diri dan memakai kostum yang telah dipersiapkan.
Senang sekali pastinya, bangga. Bukan yang di Tribun Barat tadi.
Sementara kru di belakang layar memastikan semua peralatan dan perlengkapan untuk on air telah siap.
Akan berjuang bersama demi kesempurnaan layar pada upacara peringatan Hari.
Kemerdekaan. Harapannya, seluruh masyarakat Indonesia dapat menyaksikan rangkaian peringatan Hari

Yang lebih menarik. Tak hanya soal jalannya upacara, tetapi acara HUT RI kali ini akan dikemas lebih humanis. Yang baru kita akan lebih detail ya. Jadi kalau sebelumnya barangkali fokusnya di upacaranya.

Keberangkatan mereka di sana, persiapan dan lain sebagainya seperti apa. Peringatan detik-detik proklamasi. Paskibraka yang terpenting. Tahun lalu Transmedia sudah memberikan
Effort yang cukup lebih banyak dibandingkan TV yang lain terhadap Paskibraka ini. Tahun ini rasanya harus lebih baik lagi karena kami adalah TV penyelenggara.

kru yang akan menempatkan kursi di belakang layar
Kayak misalnya sudah sebelumnya, apa sih yang membedakan tahun ini dan tahun-tahun sebelumnya? Terus kayaknya memang kayak tahun ini dan tahun sebelum, tahun ini dan tahun kemarin kayaknya lebih karena ada sinergisitas dengan Asian Games sih, seperti itu. Persiapannya kurang lebih nggak jauh berbeda sih dengan tahun-tahun sebelumnya. Oke, Mas.
Prabowo yang udah bertahun-tahun di istana nih, gimana nih untuk kesekian kalinya meliput 17 Agustus? Wah, asik lah, enak lah sebenarnya. Apalagi TV pool kan. Udah nggak banyak kerja. Bangun pagi. Nggak usah banyak kerja mas, udah banyak temen di sini. Berapa kali live hari ini? Direncanakan satu ya, alhamdulillah.

H standby jam 3 pagi, kita harus sudah standby masuk di dalam istana jam 5.
Dari jam 5 udah standby dan ya cukup melelahkan lah.
Nyalain lampunya dong. Mana nih lampunya? Ya Tuhan. Tepat pukul 9.40 waktu Indonesia Barat,
Trompet berbunyi menandakan hiburan tanah air telah berakhir.
Kini saatnya momen sakral.
Peringatan detik-detik proklamasi dimulai.
Suasana tegang pun tampak di control room.
Pasalnya, tak ada satu kesalahan pun yang boleh dibuat.
Apalagi momen upacara ini adalah sakral.
Kamerawan di lapangan bertugas untuk mengambil gambar.
Dengan frame yang bagus dan baik.
Sementara itu, kru di control room bertugas mengatur pergerakan di balik layar.
Di belakang itu semua,
Terdapat jajaran produksi seperti eksekutif produser.
Produser dan asisten produser yang mengatur jalannya acara.
Kirap 17-an dan upacara pengibaran Sang Merah Putih telah usai.
Artinya, tugas menjadi TV pool sudah berjalan setengah jalan.
Hari sudah semakin sore.
Upacara penurunan bendera pun dimulai.
Saat-saat yang menegangkan pun kembali terjadi.
Nyalain lampunya dong. Mana nih lampunya?
Ini adalah momen penentuan yang menjadikan apakah Transmedia mampu.
Menyajikan tayangan broadcast berkualitas kepada warga Indonesia.
Seluruh kru kembali menjalankan tugasnya masing-masing.
Suasana haru dan bangga menyelimuti para kru Transmedia.
Konflik-konflik kecil yang terkadang menyebabkan kekesalan hilang sudah karena berhasil memberikan yang terbaik bagi bangsa.
Rasa capek, kurang tidur, seolah sirna seketika.
Ji, pertama kali ya masuk istana?
GTV Pool, wah, sangat hektik sekali.
Ya, di sini kita dari jam 3 sampai jam 10 ya kan.
Terus standby di sini.
Kita bantu teman-teman, support semua tim di sini.
Tapi alhamdulillah sampai sekarang berjalan baik.
Berapa lama tuh crew call jam 3 balik jam 10?
Ya, hampir lebih dari 12 jam mungkin.
Selama berapa hari?
5 hari, tapi terbayarkan ya.
Mas, ini berhari-hari persiapan dari subuh sampai malam. Gimana, Mas?
Luar biasa, teman-teman luar biasa.
Dari semua seksi bisa kita bilang luar biasa.
Baik teman-teman dari sisi teknis, dari sisi konten, teman-teman support, teman-teman dari Biro Pers, semuanya bersama.
Jadi jelas event ini bukan eventnya.
CNN Indonesia semata, tapi eventnya Indonesia kalau buat saya.
Karena semuanya mendukung kita.
Ada rekanan Telkom, ada rekanan PLN, tim tenda, tim biro pers, tim keamanan dari Paspampres, semuanya ngedukung dan.
Kalau dilihat di layar kok rasanya ini bukan proyek ya, tapi kerjaan bareng-bareng.
Sebuah kebanggaan untuk bisa ikut ambil bagian kecil di sini.

kalau dibilang sukses kita harus melihatnya
Sukses, kita harus melihat lebih luas lagi.
Karena kalau nggak satu negara ini kompak, nggak mungkin acaranya bisa semeriah ini.
Memang, di balik jalannya sebuah acara yang luar biasa, terdapat kerjasama tim yang luar biasa.
Acara yang Anda saksikan memang berjalan hanya beberapa jam saja.
Namun dibalik itu semua, persiapan di belakang layar menyita waktu dan tenaga.
Hebat, saya bangga, saya bangga. Sejarah kita buat.
dibahagikan semua konflik saat perjalanan ke ke tenha